Maaf, kok pada kenal saya dari mana?
Gila tuh cowok. Pura-pura gak kenal mereka lagi.
Wah, nggak bisa didiemin.
Jago kamu ya berpura-pura.
Pura-pura gak kenal mereka lagi.
Perkawinan gue hancur gara-gara cowok.
Dan dewi-dewi yang lain juga hancur gara-gara cowok.
Sekarang persahabatan kita hancur juga gara-gara cowok.
Ini semua harus diberesin.
Kita ke sini buat minta maaf sama lo.
Karena kita nggak mau persahabatan dan karir kita berhenti sampai di sini.
Cuma gara-gara laki-laki.
Jadi kita berdua udah sepakat.
Kayaknya yang berhak mendapatkan Bram, lo deh, Dew.
Adel.
Udah jelas pokoknya lo tuh yang paling berhak banget dapetin cintanya Bram.
Selain juga ya.
Lo janda, terus ada anak juga.
Ya udah deh, emang udah paling cocok.
Buat lo untuk dapetin Bram.
Sekarang lu pikir deh.
Tapi dia juga cinta sama lo, Wi.
Masa kita nggak bisa sih belajar dari pengalaman yang sebelum-sebelumnya?
Sekarang jangan mau dimanfaatin sama cowok.
Mendingan kita kasih pelajaran aja sama dia.
Kok sekarang tiba-tiba jadi yang ngerok abis gitu?
Dia emang gak ganteng sih.
Tapi dia cukup bikin gue gimana gitu.
Gue gak tau deh, terserah.
Lu aja yang ke sana.
Gue liatin dulu supaya mungkin biar dia kaget.
Yaudah, lu duluan deh.
Maaf, dengan siapa? Loh, kamu gak
Kamu pasti kenalnya sama aku.
Oh, maaf, kok pada kenal saya dari mana?
Pura-pura gak kenal mereka lagi.
Wah, nggak bisa didiemin.
Jago kamu ya berpura-pura.
Pura-pura gak kenal mereka lagi.
Apa tuh, Pak?
Kamu bisa dapat ibu baru.
Nekat juga ya orang itu.
Wah, Ronald Canda.
Aku pengen kasih tahu ke kamu. Apa?
Aku nggak bisa basa-basi.
Mau kan jadi ibu bagi anak-anakku?
Aduh Dewi, kalau sampai lu terima lu bego banget.
Aduh, jangan sampai diterima. Please, please, please, please.
Aduh, dia bajingan kayak gitu.
Buat apaan, Dewi?
Oh, sakit ya.
Aduh, kesian sayang. Itu dari aku.
Syukurin tuh orang. Syukurin, boy.
Itu buat Dewi.
Dan ini satu lagi.
Itu buat Dewi satunya lagi ya. Dewi!
Dewi, Dewi, Dewi, jelasin dulu dong, jangan brutal gini.
Tuh, tuh, apa sih apa?
Nih rasain ya. Rasain ya.
Timpuk aja. Timpuk aja.
Hampir kena tuh. Kenapa sih?
Masih pura-pura nggak kenal sama kita, iya?
Bener nih gak kenal. Kita kan tiga janda gambreng.
Loh, kok si Bram nelfon gue?
Loh, kok Bram nelfon aku juga?
Sebentar, sebentar, sebentar, sebentar.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Jangan-jangan kalian ketemu sama dua kembaran gua ya?
Hah? Kembar?
Kembar.
emang gak kembaran
Kita sudah sampai di akhir cerita.
Akhirnya Dewi bisa juga ya membuktikan eksistensinya sebagai perempuan yang kuat.
Dia bisa tuh yang namanya gak bisa dipermainkan oleh laki-laki playboy macam Surya.
Dan tentang Surya sendiri.
Kasih untuk bayar rumah ini tuh udah lebih dari cukup.
Biar aja mereka yang pergi. Kita tinggal di sini berdua, ya.
Oh iya, you and you out dari rumah ini.
Kamu juga out.
Eh, kok pada bengong?
Kasian juga ya dia.
Mudah-mudahan nggak kejadian sama kita semua ya, laki-laki ya.
Apa yang terjadi dengan Surya?
Dan Dewi gue.
Ya, dulu sih memang dia korban kekerasan dalam rumah tangga.
Dia bisa membuktikan bahwa perempuan tidak lebih lemah daripada laki-laki.
Aku rasa ini cukup untuk kamu.
Karena kamu pernah ngusir aku dari rumah ini.
Sekarang kamu yang mesti pergi dari rumah ini.
Kalau yang ini?
Sekarang kamu mesti dipukulin sama Mira.
Perempuan harus kuat.
Kamu ngapain lagi di sini?
Wait.
Rumah gua ya.
Saya sudah punya pacar.
Dia orangnya sangat baik.
Dan yang paling penting, dia sangat bertanggung jawab.
Jadi gembel.
Ya mending Dewi milih gua dong.
Daripada kamu jadi suami saya.
Kamu lebih cocok jadi supir saya aja.
Jadi ada kerjaan kan?
Cuma jadi supir.
Ingat, Dewi gue.
Jadi kesimpulannya adalah.